Selanjutnya, pertandingan sepak bola Liga 2 musim 2021-2022 resmi dibuka pada Minggu sore.
Dalam konferensi pers yang digelar di Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah,
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengapresiasi berjalannya pembukaan kompetisi Liga 2.
Oleh PSSI dan PT Liga Indonesia Baru.
Pembukaan Liga 2 diawali dengan pertandingan antara Persis Solo melawan PSG Pati.
Kompetisi Liga 2 juga masih akan berlangsung hingga 599 hari ke depan.
Satunya sudah berhasil, kemudian dibuktikan Liga 2 tetap dengan menerapkan protokol kesehatan.
Dukungan masyarakat untuk tidak datang ke stadion, untuk tidak nonton bareng.
Untuk tetap nonton di rumah saja sangat diapresiasi oleh pemerintah.